Mantan Kadiv Propam Polri, Ferdy Sambo dituntut pidana penjara seumur hidup oleh jaksa penuntut umum dalam kasus pembunuhan ajudannya.
Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Bagaimana keluarga almarhum Yosua menanggapi tuntutan jaksa terhadap Ferdy Sambo?
Sudah bergabung melalui sambungan Zoom, ayah almarhum Yosua Hutabarat, ada Samuel Hutabarat di Muaro Jambi.
Selamat sore Pak Samuel.
Selamat sore, Rifana.
Pak Samuel, ini bagaimana kemudian keluarga terutama Anda ya,
Merespon tuntutan pidana seumur hidup kepada Ferdy Sambo.
Ya, kami keluarga merespon, terutama saya selaku ayah dari orang duka.
Pembacaan tuntutan terhadap Ferdy Sambo dari awal kami sangat meresponnya.
Begitu jaksa penuntut sangat antusias untuk segala perbuatan-perbuatan Ferdy Sambo di pengadilan.
Dan di penghujung.
Bahwa jaksa umum mengutarakan yang meringankan terdakwa Ferdy Sambo tidak ada.
Oleh sebab itu awalnya kami sangat berharap.
Untuk Ferdy Sambo itu adalah.
Harus dipakai itu hukuman yang seberat-beratnya ialah hukuman mati.
Ternyata yang dituntut di sana adalah hukuman hidup.
Oke, Pak Samuel, artinya keluarga merasa
Seharusnya tuntutan jaksa lebih berat begitu ya.
Daripada menuntut pidana penjara seumur hidup, Pak, terhadap Ferdy Sambo.
Ya, kalau kita mengikuti tuntutan-tuntutan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Bahwa yang meringankan oleh Verdi Sambo di bacaan itu tidak ada.
Jadi oleh sebab itu awal kami sudah sangat berharap.
Bahwa yang dituntutkan sama terdakwa Ferdy.
Adalah tuntutan.
Oke, jadi keluarga almarhum Yosua terutama Bapak sebagai ayahanda.
Berharap sebetulnya jaksa ini menuntut agar majelis hakim menjatuhkan.
Hukuman mati ya terhadap Ferdy Sambo begitu ya Pak Samuel?
Ya, ya begitu. Kami sangat berharap.
Oke, Pak Samuel, tadi kalau kita saksikan bersama.
Bapak dan juga keluarga tentu saja menonton.
Ataupun menyaksikan jalannya persidangan pada saat pembacaan berkas tuntutan.
Anda sebagai ayahandanya almarhum Yosua bagaimana menilai ekspresinya?
Ferdy Sambo saat pembacaan tuntutan tadi?
Memang ekspresi Ferdy Sambo itu satu turut saya perhatikan.
Dari awal sudah masuk ke persidangan.
Saya lihat dari ekspresi cara memandang orang.
Jadi itu kita lihat mulai dari persidangan kasus tidak ada berubah.
Masih ada rasa kecongkakan di wajahnya itu.
Masih merasa di atas ataupun dia masih merasa.
Padahal dia sudah PTDH itu.
Tidak ada raut penyesalan di wajah Ferdy Sambo.
Masih merasa congkak begitu ya selama tadi menjalani.
Ataupun mendengarkan tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Itu menurut penilaian Pak Samuel ya.
Ya, tidak ada rasa penyesalan.
Perbedaannya dia saya lihat akhir-akhir ini sering.
Selalu memakai kacamata.
Samuel, dengan tuntutan jaksa ini, apakah kemudian keluarga yakin
Bahwa Ferdy Sambo akan dijatuhi hukuman yang sama oleh majelis hakim.
Atau berharap majelis hakim menjatuhkan hukuman yang lebih berat?
Karena memang pada kenyataannya majelis hakim bisa menjatuhkan.
Hukuman yang lebih berat.
Hanya Pak Hakim yang mulia lah yang satu-satunya harapan kita.
Untuk menjatuhkan hukuman yang seberat-beratnya terhadap Sambo.
Nah, menurut keyakinan kami, bahwa hakim itu adalah
Perpanjangan Tuhan. Berikan keadilan yang seadil-adilnya.
Kepada masyarakat yang kena aniaya.
Jadi kita doakan ini agar diberikan Tuhan kesehatan.
Hikmat untuk menjatuhkan hukuman yang pantas bagi dia.
Oke, jadi semoga harapan keluarga, harapan Anda sebagai
Ayahanda almarhum Yosua, majelis hakim menjatuhkan hukuman.
Yang lebih berat begitu ya.
Pak Samuel, ini tadi jaksa penuntut umum menjelaskan dalam berkas tuntutannya.
Motif pembunuhan terhadap anak Anda ini tidak jelas begitu.
Ini menjadi pertanyaankah di keluarga?
Karena kan itu pasti timbul pertanyaan kenapa anak bapak harus dibunuh begitu.
Motifnya ini kan tadi tidak dijelaskan oleh jaksa begitu, Pak Samuel.
Itu terjadi di persidangan kemarin.
Bahwa umum menyimpulkan bahwa yang terjadi di Magelang itu.
Bukanlah suatu pemerkosaan.
Terjadi ini menurut.
Kesaksian daripada lie detektor bahwa si Putri itu dalam kesaksiannya adalah berbohong.
Berdasarkan itulah jaksa penuntut umum memberi kesimpulan.
Sana terjadi perselingkuhan.
Memang almarhum Joshua ini dari
Kasus ini lalu difitnah.
Pertama difitnah di Duren Tiga.
Kemudian difitnah lagi pindah lokasi.
Jadi tak henti-hentinya anak kami Yosua ini biarpun sudah meninggal, fitnah.
Yang sudah meninggal selalu difitnah.
Jadi Pak Samuel, Anda sebagai ayahanda dari almarhum Yosua.
Meyakini bahwa tidak ada perselingkuhan ya.
Atau tidak ada hubungan spesial antara almarhum Yosua dengan Putri Candrawati?
Tabiatnya mulai dari kecil sampai besar.
Kamilah yang paling tahu bagaimana anak kami ini.
Soal perselingkuhan ini tidak ada sama sekali.
Biarpun kami jauh dari anak.
Sedangkan putusan yang dibilang jaksa penuntut umum.
Aktivitas mereka itu kan tidak ada.
Hanya hasil dari detektor.
Itu kan benda mati sebagai alat elektronik.
Jadi kami sangat berharap keadilan bagi seadil-adilnya bagi kami.
Dan bagi anak kami yang.
Stoplah untuk memfitnah.
Pak Samuel, ini sebagai keluarga, sebagai orang yang taat beragama juga.
Harapannya Bapak sebagai ayahanda almarhum.
Sebagai kepala keluarga, ujung dari kasus pembunuhan Yosua ini seperti apa?
Harapan kami ujung daripada permasalahan ini adalah.
Ini pembelajaran bagi kita semua.
Agar kita berjalan yang
Yang dituntun oleh Tuhan dalam kehidupan.
Kita tunggu nanti bersama bagaimana keputusan dari majelis hakim ya.
Atas vonis kasus pembunuhan almarhum Yosua Huta Barat.
Apakah sesuai dengan harapannya Pak Samuel dan juga keluarga?
Bahwa Ferdy Sambo harus dihukum berat atau seperti apa?
Karena sekali lagi keputusannya ada di tangan majelis hakim.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terima kasih sekali Pak Samuel Huta Barat.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Dan sekali lagi kami tetap dan turut berduka cita.
Atas meninggalnya almarhum Yosua Hutabarat.